Video amatir yang direkam oleh petugas BPBD ini memperlihatkan awan panas guguran yang terjadi pada Selasa pagi mengarah ke sisi tenggara gunung ke arah Besuk Kobokan.
Data pos pantau Gunung Api Semeru di Gunung Sawur, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang memperlihatkan awan panas terjadi di ujung lidah lava dengan jarak luncur 2 km.
Sementara jarak dari puncak kawah aktif mencapai 4,5 km ke arah Besuk Kobokan.
Selain itu, data pada 2 Februari 2021 pukul 00 waktu Indonesia Barat, Gunung Semeru mengalami letusan 12 kali, hembusan 11 kali, dan tektonik jauh satu kali.
Bupati Lumajang Thoriqul Haq memerintahkan tim reaksi cepat BPBD Lumajang untuk melakukan pemantauan terutama potensi dampak hujan abu.
sementara jarak dari puncak kawah aktif mencapai empat lima km ke arah desa sumberwulu desa sumberwulu dan tektonik jauh satu kali hembusan sebelas kali dan tektonik jauh satu kali
Memberikan perintah kesiapsiagaan kepada BPBD, Tagana, semua yang selama ini terlibat dalam relawan bencana yang ada di kabupaten.